Saudara, kita ke kasus lainnya di mana Polres Metro Jakarta Selatan menggelar jumpa pers pengungkapan kasus penemuan remaja perempuan yang tewas di sebuah hotel.
Dalam rilis, polisi menghadirkan dua orang pelaku.
Dalam rilis, polisi menyebut penemuan jenazah di sebuah hotel di Jakarta Selatan merupakan kasus pembunuhan, pemerkosaan, dan penguasaan senjata api tanpa izin.
Tempat kejadian ada di dua hotel berbeda.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, para tersangka dijerat pasal berlapis pembunuhan dan tindak pidana kejahatan seksual terhadap anak dengan ancaman 15 tahun penjara.
Sebelumnya, seorang remaja perempuan yang masih berusia 16 tahun ditemukan tewas di hotel di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Korban diketahui datang ke hotel pada Senin siang lalu, dibawa oleh dua orang dalam kondisi tak sadarkan diri.
Polisi menduga ada tindak pemerkosaan dan penyalahgunaan narkoba terhadap korban.
Sementara itu, ada satu korban lain yang juga masih 16 tahun yang kini dalam perawatan di rumah sakit.
Bersama dengan rekannya yang juga perempuan dan sama-sama.
Berusia 16 tahun atau dikategorikan sebagai anak, itu beraktivitas di salah satu hotel yang terletak di daerah Senopati, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Di hotel tersebut bukan saja dua orang korban ini, tetapi juga masih ada beberapa laki-laki lainnya yang dikategorikan laki-laki yang dewasa.
Diduga terjadi penyalahgunaan narkotika di dalam hotel tersebut.
Dan diduga juga terjadi dugaan tindak pidana kekerasan terhadap anak, dalam hal ini adalah persetubuhan.